Meningkatnya aksi kekerasan antara Israel dan Palestina tidak menggentarkan warga Muslim di sana untuk bisa tetap menjalankan ibadah puasa Ramadan.
Ya, pada Rabu malam waktu setempat, ribuan anggota jamaah melaksanakan sholat tarawih pertama di Masjid Al-Aqsa, Kota Tua Yerusalem.
Sementara itu, ratusan Muslim di Ramallah, Tepi Barat telah bersemangat menyambut Ramadan dengan menggelar tradisi menyalakan lentera raksasa.
Ribuan anggota jemaah melakukan sholat tarawih pertama di Masjid Al-Aqsa di kota tua Yerusalem pada Rabu malam waktu setempat.
Tarawih berlangsung dengan khusyuk, aman, dan lancar tanpa gangguan berarti.
Sementara itu di kota Ramallah, tepi barat, ratusan warga muslim mengikuti tradisi menyalakan lentera raksasa yang menjadi penanda dimulainya bulan suci Ramadan.
Mereka tampak.
Bergembira ketika lentera dinyalakan.
Ramadan di Yerusalem dan Palestina pada tahun ini berlangsung dengan kekhawatiran kembali terjadi aksi kekerasan.
Sebab sebelumnya bentrokan antara Israel dan Palestina justru meningkat pada bulan suci Ramadan.
Apalagi dalam setahun terakhir, hampir setiap malam Israel terus melakukan operasi penangkapan di Tepi Barat.
Sepanjang tahun ini, 85 orang.
Palestina meninggal di tangan pasukan Israel dan 15 orang Israel tewas oleh warga Palestina.